Sejak berakhirnya aturan larangan mudik pada 7 Juni lalu.
Tol layang arah Cikampek telah dibuka sejak Minggu dini hari.
Sedangkan arah Jakarta dibuka pada Senin dini hari.
Akibatnya arus lalu lintas yang mengarah ke Jakarta di ruas tol Cikampek.
Terpantau ramai pada Senin pagi.
Mayoritas kendaraan pribadi menggunakan akses tol layang.
Yang sudah dibuka di kilometer 45.
Tanpa harus melewati posko checkpoint pemeriksaan SIKM di kilometer 4.
Alhamdulillah ini suatu hal yang sangat bagus ya.
Tentunya ini akan memudahkan kami yang bekerja di Jakarta.
Tapi berumah di luar Jakarta.
Surat-surat lain ya selain SIKM sudah ada.
Seperti bebas dari surat apa namanya tes rapid test ya, itu sudah ada.
Surat keterangan kerja.
Surat tugas sudah ada semuanya.
Ya bagus, ya sebenarnya masih ngeri-ngeri juga sih.
Bagus sih bagus, cuma tetap aja kita waspada aja takut.
Meski larangan mudik sudah berakhir.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta tetap memberlakukan surat izin keluar masuk.
Atau SIKM bagi pemudik balik maupun pendatang.
Yang hendak masuk ke Jakarta.
Sementara itu, pemandangan ramainya kendaraan mulai tampak.
Di jalanan ibu kota.
Masa PSBB transisi yang masih bertahap ini.
Berbagai sektor bidang pekerjaan telah dibuka kembali.
Kemacetan pun kembali ditemui di Jakarta.
Seperti yang terjadi di ruas Jalan MT Haryono, Jakarta Timur pada Senin malam.
Kalau sebelumnya pas lagi corona nggak macet.
Kalau sekarang tuh malah macet lagi.
Khawatir sih harus kerja, tapi ada corona juga jadinya ngeri.
Pagi tadi berangkat macet, sekarang juga macet pulang.
Macetnya dari arah mana?
Mana, Pak?
Saya dari arah dari, tadi saya berangkat lewat.
Mulus macet, baliknya lewat sini macet juga.
Masyarakat berharap agar pemerintah bisa segera menangani pandemi.
Dan di sisi lain juga mengatasi kemacetan.
Yang mulai terjadi di masa PSBB transisi ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.